Kita ke informasi lain, pemimpin Korea Utara Kim Jong-un membuat terobosan.
Dengan memulai proyek rumah kaca besar dan pembangunan 10.000 apartemen di Pyongyang.
Media pemerintah melaporkan pada Kamis proyek ini dimulai di tengah kekhawatiran.
Atas situasi ekonomi dan pangan negara tersebut.
Menurut kantor berita pemerintah, pada upacara peletakan batu pertama di Pyongyang.
Seorang pejabat Korea Utara mengatakan pembangunan rumah kaca akan menjadi model.
Untuk mengatasi kesulitan yang menimpa Korea Utara saat ini.
Negara tetangga Korea Selatan mengatakan pada hari Rabu bahwa krisis pangan memburuk di Korea Utara.
Surat kabar Donga Ibo Selatan melaporkan bahwa Korea Utara telah memotong jatah.
Untuk tentaranya untuk pertama kalinya dalam lebih dari 2 dekade.
Korea Utara belum mengonfirmasi adanya kekurangan pangan.
Tetapi partainya yang berkuasa telah menjadwalkan pertemuan pada akhir Februari.
Untuk menetapkan strategi yang tepat bagi pengembangan pertanian.